Akhir pekan lalu menjadi momen spesial bagi pecinta badminton tanah air.
Greysia Polii resmi mengumumkan pensiun dari panggung badminton internasional di Istora Senayan pada Minggu pagi.
Setelah berkali-kali mengharumkan Indonesia, Greysia akhirnya memutuskan bahwa hari perpisahan telah tiba.
Dalam konferensi pers di Istora Minggu siang, Greysia mengucapkan terima kasih pada penggemar bulu tangkis.
Yang selalu setia mendukung selama 19 tahun karirnya di Pelatnas Cipayung.
Peraih medali emas Olimpiade Tokyo 2020 bersama Apriyani Rahayu ini pun berharap.
Agar lahir pemain-pemain baru yang mampu menggantikan posisinya.
Saya akan selalu mendukung, sekarang mendukungnya dari belakang.
Dan saya rasa adik-adik saya udah pada dewasa dan bisa ambil tali estafet ini.
Saya nggak banyak ngobrol apa pun, maksudnya kayak cuman betul-betul nggak mau ingin kasih beban.
Dan saya cuma bilang untuk persiapan dan untuk tidak, ya cuman bilang gitu aja, persiapan.
Fokus terus untuk, karena nothing to lose saja gitu, nothing to lose.
Sementara itu, pasangan Fajar Alfian Rian Andrianto menjadi satu-satunya wakil Indonesia.
Yang meraih gelar juara di Indonesia Master 2000.
Di partai puncak, Fajarian mendudukan ganda Tiongkok Liang Weikang Wang Chang.
Bermain di partai terakhir final Indonesia.
Master 2022, Fajar Rian tampil luar biasa.
Permainan cepat dan bertenaga yang ditunjukkan keduanya sejak awal.
Membuat ganda Tiongkok tak mampu mengembangkan permainannya.
Game pertama pun berakhir hanya dalam waktu 12 menit dengan kemenangan 21-10 untuk ganda Indonesia.
Dan di game kedua dengan skor 21.
Dengan hasil ini, sebagai tuan rumah, Indonesia memastikan meraih satu gelar juara.
Di turnamen Indonesia Master 2018.
Ucapan spesial selamat juga datang dari Presiden.
Melalui akun Instagram pribadinya, Presiden Jokowi juga turut menyampaikan selamat.
Kepada seluruh anggota tim bulu tangkis Indonesia yang telah berjuang keras di Indonesia Masters 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.